Masyarakat suku Jawa punya beragam kuliner khas tempo dulu yang melegenda.
Nah, meski mulai sulit ditemui ya, kuliner khas tempo dulu ini terus bergeliat mempertahankan eksistensi di tengah banyaknya kuliner kekinian yang beragam.
Berikut liputannya untuk Anda.
Kuliner, Indonesia memiliki banyak kuliner legendaris. Makanan tradisional yang banyak dikenal pun merupakan bagian dari budaya atau kebiasaan bersantap masyarakat tempo dulu. Seperti kuliner asal Surakarta yang satu ini. Menu masakan yang berbahan dasar wortel.
Jamur, serta daging ayam ini dikenal dengan nama sup matahari.
Sekilas, penyajiannya memang menyerupai bunga matahari yang dibentuk dari adonan telur dan dicampur dengan sedikit tepung.
Dulu, kuliner ini kerap ditemui pada acara pernikahan masyarakat Solo.
Nah, ini dia makanan yang tampilannya terlihat merekah seperti namanya, sup matahari.
Di sini ada potongan daging sosis, ada jamur.
Kemudian juga.
Ada potongan jagung.
Kalau secara filosofi, makanan ini bermakna harapan baru bagi pengantin atau pasangan yang akan melangsungkan pernikahan.
Oleh sebab itu, makanan ini kerap ditemukan pada acara pernikahan.
Ada juga Selat Solo, kuliner khas Jawa Tengah yang memiliki pengaruh dari hidangan Eropa.
Nama selat pada penamaan makanan ini mengacu pada kata salad karena aneka sayuran turut dihidangkan sebagai pendamping daging.
Hidangan ini diyakini sebagai percampuran antara bistik khas Eropa, namun dengan selera Jawa.
Nah, kalau yang satu ini cocok dinikmati saat cuaca panas.
Kalau dulu es dawet biasa dinikmati secara otentik, kini banyak es dawet yang dimodernisasi dengan penyajian aneka topping.
Seperti topping nangka dan kacang merah yang saya pesan ini.
Tren kuliner juga mudah berganti.
Pergeseran selera serta hadirnya kuliner kekinian cukup berpengaruh pada beberapa jenis makanan khas daerah yang hampir kehilangan eksistensinya.
Namun kondisi ini pun mulai disiasati oleh para pelaku industri kuliner.
Upaya melestarikan memang datang dari pemerintahan dan banyak institusi.
Tapi kalau melihat mungkin juga orang-orang jenuh dengan sesuatu yang terlalu modern.
Karena seluruh dunia sekarang lagi melihat.
Makanan, tren makanan ke Asia.
Termasuk salah satunya Indonesia.
Rasa memiliki perlu dipupuk untuk menjaga kelestarian makanan tradisional di tengah gempuran era milenial.
Jangan sampai kita baru bertindak setelah ada negara lain yang mengklaim.
Sabila Destu, Septiadi Pradana, Jakarta.